Polisi membongkar makam jenazah yang diduga.
Calon siswa Bintara TNI Angkatan Laut.
Untuk pencocokan DNA dengan keluarga.
Tak kuasa menahan tangis saat mendoakan korban.
Keluarga merasakan kesedihan yang mendalam.
Saat melihat pembongkaran makam.
Dan mendoakan Iwan Sutrisman Telambanua.
Calon siswa Bintara TNI Angkatan Laut.
Yang diduga tewas dibunuh oleh oknum TNI Angkatan Laut.
Pembongkaran makam guna mengambil sampel.
Untuk pencocokan DNA dengan keluarga.
Yang telah diminta oleh tersangka terhadap pihak keluarga.
Dan semua barang peninggalan korban dapat dikembalikan.
Kami sebagai keluarga menuntut.
Satu, ya biar dihukum secara berat-beratnya.
Setimpal perbuatan yang dilakukan oleh oknum.
Segala sesuatu yang sudah diberikan kepada.
Yang dia minta kepada orang tua almarhum ini.
Nanti kalau udah siap ini kami bawa di Nias.
Sementara Iwan Sutrisman Telambanua.
Merupakan korban pembunuhan yang dilakukan.
Serda Adan Aryan Marsal dan rekannya Muhammad Alvin.
Tidak bisa meloloskan Iwan menjadi anggota TNI Angkatan Laut.
Padahal Ardan telah menerima uang ratusan juta rupiah.
Adan bersama rekannya saat ini telah ditetapkan.
Sebagai tersangka dan ditahan.